Polisi melakukan pengalihan arus lalu lintas dalam rangka KTT ASEAN ke-43 yang digelar di Jakarta.
Warga diimbau menggunakan rute alternatif ketika hendak melintasi kawasan tersebut.
Rute pengalihan arus lalin sebagai berikut yang kami kutip dari TMC Polda Metro Jaya.
Kita akan simak bagaimana pengalihan yang akan terjadi saat KTT ASEAN yang masih berlangsung pada hari 6 September.
Polisi telah memperlakukan penutupan jalan.
Inilah penutupan jalan yang ditutup sejak pukul 7 pagi tadi atau pukul 8 hingga pukul 10 pagi tadi.
Pemirsa, yaitu sepanjang Jalan MH Thamrin ke arah Sudirman.
Ini tepatnya di Bundaran Patung Kuda mulainya sampai dengan Bundaran Senayan.
Kemudian yang Anda perhatikan jika Anda berada di jalan berikut.
Itu sepanjang Jalan HR Rasuna Said atau Kuningan ini.
Anda dari traffic light atau lampu merah Cokro sampai dengan traffic light Kuningan.
Ini akan ditutup pada pukul 7 pagi atau pukul 8 pagi tadi ke pukul 10 pagi.
Kemudian sepanjang Jalan Gatot Subroto atau traffic light Kuningan ke traffic light Slipi.
Sepanjang Jalan Imam Bonjol sampai dengan hotel atau Bundaran Hotel Indonesia.
Ini juga ditutup pada pukul 8 pagi hingga pukul 10 pagi tadi.
Dan akan berlanjut pada pukul 4 sore nanti pemirsa hingga pukul 10 malam.
Kenapa hingga pukul 10 malam?
Karena aktivitas dari KTT ASEAN ini berlangsung dari pagi.
Kemudian berlanjut dari sore agenda krusial.
Ada KTT Gala Dinner yang akan terjadi pada malam hari nanti.
Sehingga Anda harus berhati-hati dan mencari jalur alternatif dari pukul 4 sore nanti hingga pukul 10 malam nanti.
Dan kemudian polisi sudah menyiapkan 4 jalur alternatif jika Anda berada di sekitar kawasan GBK atau Senayan.
Karena pusat dari acara ini berlangsung di Senayan, Jakarta.
Pusat. Kita akan lihat bagaimana alternatif yang dipersiapkan oleh pihak kepolisian berikut ini.
Jalur alternatif yang dipersiapkan oleh kepolisian.
Kita lihat di iTouch atau touchscreen berikut ini adalah GBK ya, kawasan GBK Senayan Jakarta.
Di mana di sinilah fokus acara dilakukan, berwarna merah merupakan kawasan dari acara KTT ASEAN itu sendiri.
Dan nanti malam pada pukul 4 sore hingga pukul 10 malam.
Akan ada gala dinner tentunya dari para tamu undangan.
Akan dibawa menuju ke Pelataran Senayan yang lokasinya berada di sini.
Akan ikut gala dinner pada pukul 4 sore hingga pukul 10 malam nanti.
Dan jika Anda perhatikan garis yang tidak putus-putus ini berwarna merah.
Ini artinya jalur yang ditutup oleh pihak kepolisian dan jika kita lihat.
Ini banyak sekali warna-warni ya, ada warna kuning, ada warna hijau, kemudian warna biru muda dan juga warna ungu.
Tentu Anda bertanya-tanya, ini jalur apa?
Jalur putus-putus ini merupakan jalur yang dipersiapkan sebagai jalur alternatif.
Nah, jika untuk berwarna kuning, ini merupakan jalur yang dipersiapkan di arah selatan.
Berwarna hijau merupakan selatan, kemudian berwarna kuning adalah utara.
Dan yang berwarna timur, berwarna biru muda, itu adalah warna untuk timur.
Biru kemudian ungu adalah untuk yang barat ya.
Kemudian yang barat adalah ungu.
Kemudian kita harus tahu pemirsa, jika Anda berada di sekitar jalan ini.
Anda yang arahnya dari Cipete atau arah selatan dari GBK ini bisa melewati jalur alternatif.
Yang pertama, Anda harus melalui Jalan Kebayoran Baru dan juga arteri Pondok Indah jika Anda menuju ke Monas.
Ini jalur selatan ya yang akan Anda lalui jika Anda melewati jalur dari arah selatan GBK menuju ke arah Harmoni atau pusat Jakarta.
Dan kemudian kita harus simak juga bagaimana dengan Anda yang berada dari arah utara atau dari arah Harmoni.
Anda akan pergi ke arah selatan.
Jalan mana yang Anda harus lalui? Kita harus lihat bagaimana Anda untuk mengalihkan arus ini, Anda harus melewati jalur yang kuning ini.
Apa saja jalur kuning ini?
Jalur kuning ini adalah jalur utara dari arah GBK atau Harmoni menuju selatan atau Blok M.
Anda lewat jalur Jalan Budi Kemuliaan, kemudian Abdul Muiz, termasuk Jalan Farudin, Jalan Kiai Haji Mas Mansur.
Jalan Panjarnihan, kemudian Jalan Pejompongan, Jalan Tentara Pelajar, dan juga Jalan Teku Arif, dan Jalan Kebayoran Baru, serta Jalan Kiai Maja.
Dan seterusnya ya, ada Panglima.
jalan panglima polim dan seterusnya
Kemudian kita ke arah timur pemirsa.
Jika Anda akan berada dari arah barat ya, dari arah timur, dari Tebet menuju ke arah barat Slipi, harus Anda lewati jalur yang berikut ini.
Nah, jika Anda melewati jalan ini, Anda harus dapat melalui Jalan Kapten Tendean, kemudian Anda akan melewati Jalan Wortel Monginsidi.
Jalan Trunojoyo, Jalan Kiai Maja, Jalan Kebayoran Baru, Jalan Arteri Pondok Indah,
Lalu berputar balik di depan.
Mall Gandaria City menuju Jalan Tekunyak Arif, kemudian Jalan Tentara Pelajar, Jalan Es Parman, dan juga seterusnya.
Di sinilah jalur yang akan dilewati jika Anda menuju ke arah Esparma atau Slipi.
Yang terakhir kita harus perhatikan juga bagaimana dengan Anda dari arah barat ke arah timur, yaitu dari arah Selipi menuju ke Tebet.
Arah sebaliknya ya begitu ya?
Nah, Anda bisa melewati Jalan S. Parman, kemudian Jalan Pejompongan, bergeser ke Jalan Penjernihan,
Jalan RM Margono, Jalan Galunggung. Berikutnya Jalan Dr. Saharjo, Jalan Profesor Dr. Supomo, kemudian Jalan MT Haryono, dan juga seterusnya.
Kepolisian juga mengimbau pemirsa bahwa pengguna lalu lintas harus berhati-hati dan harus menyimak informasi yang diberikan oleh kepolisian.
Melalui akun Instagram TMC Polda Metro Jaya juga bisa dicatat ya.
Jalur mana saja yang harus Anda lewati dan mana yang ditutup, Anda harus simak di akun media sosial dari kepolisian.
Pemprov juga melakukan.
Hal-hal lainnya selain penutupan jalan, rekayasa lalu lintas, meminta untuk masyarakat untuk berkegiatan dari rumah atau WFA dan juga meliburkan beberapa sekolah.